Sementara itu calon gubernur DKI Jakarta nomor urut 1 Agus Yudhoyono.
Belusukan ke wilayah Jakarta Utara.
Agus Harimurti Yudhoyono atau AHY mendengarkan keluhan warga Pademangan Barat.
Yang khawatir tempat tinggalnya digusur karena bersebelahan dengan rel kereta api.
Agus berjanji jika terpilih sebagai gubernur akan menata permukiman tersebut.
Tanpa menggusur mereka.
Ia juga berniat membangun permukiman dengan lingkungan yang lebih bersih.
Sehingga warga akan merasa lebih nyaman.
Agus juga berjanji akan mendorong usaha perikanan yang dirintis warga Pademangan.
Salah satu bantuan yang akan diberikan adalah suntikan modal kepada warga.